Kami informasikan kembali Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dikonfirmasi positif COVID-19.
Anies terkonfirmasi positif COVID-19 setelah melakukan hasil tes PCR di Balai Kota pada Senin siang.
Anies kini tengah melakukan isolasi mandiri di tempat terpisah dengan keluarga.
Gubernur DKI Jakarta Anies menyebut kondisinya kini dalam keadaan baik dan tanpa gejala.
Lebih lanjut, seluruh kontak erat baik keluarga maupun staf yang berada di kantor.
Telah melakukan tes PCR untuk menekan penyebaran COVID-19.
Anies Baswedan dilaporkan akan tetap bekerja memimpin rapat-rapat secara virtual.
Sebelumnya pada 25 November, Anies juga melakukan tes PCR rutin dan dinyatakan negatif COVID-19.
Anies mengimbau agar semua orang yang pernah berinteraksi dengannya selama beberapa hari terakhir.
Diharapkan melakukan langkah-langkah yang diperlukan seperti tes PCR.
Ibu dan Bapak warga Jakarta yang saya cintai.
Pagi hari ini saya ingin menyampaikan informasi terkait dengan saya.
Seperti telah diketahui Bapak Wakil Gubernur beberapa hari yang lalu.
Beliau terdeteksi positif dan teridentifikasi tertular dari staf pribadi yang dulunya tertular lewat klaster keluarga.
Walaupun saya secara rutin melakukan swab test.
Dan swab terakhir itu dilakukan hari Rabu tanggal 25.
November.
Yang hasilnya negatif.
Tapi setelah mendengar kabar bahwa Pak Wagub positif,
Sementara kita ada interaksi yang cukup dekat.
Maka sesuai dengan protokol kesehatan.
Saya kembali melakukan tes.
Pada hari Minggu, tanggal 29 November.
Saya memulai dengan menjalani swab antigen.
Karena beberapa hari sebelumnya kita ketemu tadi.
Dan hasilnya negatif.
Senin tanggal 30 November.
Saya kembali menjalani swab PCR.
Sebagai konfirmasi atas hasil antigen hari sebelumnya.
Malamnya, dini hari, saya mendapatkan kabar kalau hasilnya positif.
Hasil tes PCR menyatakan bahwa saya positif COVID-19.
Saya memilih untuk mengumumkan pada kesempatan pertama.
Pagi hari ini.
Sebagaimana kita selalu melakukan dalam penanganan COVID.
Sejak bulan Maret yang lalu.
Kita selalu sampaikan apa adanya, transparan.
Tidak ditambah, tidak dikurangi.
Dan diberikan secara lengkap.
Menyangkut kebijakan kita terbuka, kita transparan.
Begitu juga ketika menyangkut situasi yang saya hadapi pada hari ini.
Saya menyampaikan ini agar semua orang yang berinteraksi.
Dengan saya selama beberapa hari terakhir ini.
Bisa langsung melakukan langkah yang dibutuhkan.
Seperti isolasi mandiri atau tes usap PCR.
Bagi siapa pun yang pernah bertemu saya dalam beberapa hari ini.
Silahkan langsung menghubungi puskesmas terdekat untuk menjalani tes usap.
Dan tim tracing dari Dinkes juga akan mendata.
Akan dicatat semua, akan dihubungi.
Semua kontak erat.
Dan seluruh prosedur terkait akan dijalankan.
Saat ini kondisi saya alhamdulillah baik.
Alhamdulillah tidak ada gejala.
Dan setelah konsultasi dengan dokter.
Dan sesuai dengan arahannya.
Saya akan menjalani isolasi mandiri.
Dan mengikuti prosedur pengobatan yang ditetapkan oleh tim medis.
Isolasi mandiri yang akan saya lakukan.
Akan dilakukan di rumah dinas.
Di mana saya akan tinggal sendiri.
Sementara keluarga akan tetap tinggal di rumah pribadi.
Yang memang selama ini kita tempati.
Saya akan tetap bekerja dari rumah.
Bekerja secara virtual.
Memimpin rapat-rapat secara virtual.
Dan memang sejak bulan Maret yang lalu.
Kita sudah terbiasa bekerja secara virtual.
Dan insya Allah tidak akan ada gangguan.
Di dalam proses pengambilan keputusan.
Dan juga dalam proses pemerintahan.
Dan sesuai dengan protokol juga.
Sesuai aturan yang kita tetapkan.
Unit kantor gubernur akan ditutup.
Seperti juga unit kantor Wagub sudah ditutup.
Kantor gubernur dan kantor wakil gubernur.
Ini terpisah dari gedung utama Balai Kota.
Gedung utama tetap tempat seluruh staf bekerja.
Karena itu gedung utama Balai Kota.
Tetap beroperasi dengan protokol kesehatan.